Saudara, polisi di Subang menangkap 3 dari 4 pelaku pencuri besi pembatas Tol Cipali pada Jumat sore.
Aksi pencurian itu bisa berdampak terhadap keselamatan para pemudik yang melintas di ruas tol Cipali.
Para pelaku mengangkat tali seling baja pembatas tol kemudian mengambil paksa besi penyangga di sepanjang tol Cipali wilayah Subang, Jawa Barat.
Sekali mencuri, mereka bisa mempreteli seberat 1 kuintal besi pembatas tol.
Salah satu pelaku merupakan koordinator petugas kebersihan di res area Tol Cipali.
Tetap saksikan Kompas Siang setiap hari jam 11 siang hanya di Kompas TV, independen, terpercaya.